Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo akan melakukan pengawasan terhadap proses perpindahan jabatan di lingkungan pemerintahan kabupaten dan kota di Jawa Tengah.
Gubernur mengimbau agar proses penempatan pejabat dilakukan sesuai aturan yang berlaku.
Ganjar menyebut dua kejadian OTT di Kebumen dan Klaten telah mencoreng nama baik Jawa Tengah.
Karena itu dia berencana untuk mengumpulkan kepala daerah dari 35 kabupaten dan kota se-Jawa Tengah di Magelang dalam waktu dekat ini.
Rencananya dalam pertemuan itu akan dibahas bagaimana mencegah agar kasus serupa tidak terulang kembali.
Menurut Ganjar, persoalan korupsi di daerah bukan hanya makelar jabatan.